Ahmadi tak bisa menutupi keresahan.
Usaha warteg miliknya yang mulai ramai saat pemberlakuan PSBB transisi.
Kini harus bersiap dengan skenario terburuk.
Ia harus siap jika usaha yang telah dirintisnya selama 2 tahun terakhir ini.
Kembali sepi saat Pemprov DKI Jakarta.
Kembali memberlakukan penerapan sosial berskala besar atau PSBB total.
Yang pertama itu dampak yang paling berasa itu istilahnya kayak kekeluargaan kita.
Yang pertama-tama istilahnya kita ada karyawan sekitar 8 orang.
Nah, itu setelah ada dampak PSBB, itu langsung saya kurangi 4 orang.
Itu udah, jadi udah kehilangan kayak keluarga saya, ibaratnya berat sekali lah gitu.
Dan masih harus tetap menggaji 4 karyawan.
Tak ada pilihan bagi Ahmadi.
Kini, ia harus berkompromi dengan kebijakan pemerintah.
Dan berharap tetap bisa membuka usaha.
Senada dengan Ahmadi, Mamu, pedagang soto Betawi di kawasan Blok S ini.
Meski begitu, usahanya yang berada di bawah binaan Dinas.
Perindustrian, Perdagangan, Koperasi, dan UKM.
Atau PPKUKM DKI Jakarta ini masih mendapatkan pembebasan retribusi.
Selama pemberlakuan PSBB.
80%. Makanya tadi saya bilang terjun bebas.
Alhamdulillah ada ini sih pembebasan retribusi juga selama 3 bulan.
Untuk kalaupun besok diberlakukan.
Ya adalah juga begitu.
Harapannya untuk ada stimulus keringanan.
Pembebasan sih, bukan keringanan ya.
Pembebasan retribusi ya berapa bulan ke depan lah.
Dalam kondisi normal, usaha soto Betawi milik Mamuk
Mampu menghasilkan omset sekitar Rp800.000 per hari.
Selama pemberlakuan PSBB,
Ia pun hanya mampu mengantongi 100 hingga 200 ribu rupiah saja.
Harapannya kepada pemerintah pun tak muluk-muluk.
Selama PSBB jilid.
Ia tetap bisa berjualan dengan pemberlakuan protokol kesehatan yang ketat.
Usaha mikro menjadi sektor yang paling terpukul selama pandemi COVID-19.
Kementerian Koperasi dan UKM bahkan mencatat.
Di awal masa pandemi,
Lebih dari 185 ribu UMKM terkena dampak pandemi COVID-19.
Saat ini pun pemerintah Provinsi DKI Jakarta
Tengah mengusulkan 200 ribu UMKM di DKI.
Untuk mendapat bantuan langsung tunai kepada